Yang juga jadi sorotan, Saudara, Presiden Joko Widodo menanggapi pesan Luhut.
Kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto soal orang toksik.
Jokowi pun membenarkan pesan Luhut kepada Prabowo soal orang toksik.
Kendati demikian, Jokowi enggan menjawab siapa sosok yang dianggap toksik oleh Luhut.
Jokowi hanya bilang tanyakan kepada Luhut soal orang toksik itu.
Sebelumnya, Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan menyampaikan pesan kepada Prabowo.
Agar tidak membawa orang toksik ke kabinetnya.
Menurut Ketua Umum Projo, Budi Arie Setiadi, pesan Luhut kepada Prabowo soal orang toksik itu adalah nasihat yang bagus.
Bahkan Budi menilai orang toksik itu adalah orang yang anti rakyat.
Menurut Budi, hal itu bisa dilihat dari kebijakan yang tidak memihak rakyat.
Pokoknya itu nasihat yang bagus buat dari Pak Luhut.
Toksik itu yang anti rakyat.
Pokoknya yang karena kita kan setia di garis rakyat.
Pokoknya yang anti rakyat, toksik.
Kebijakan yang nggak berpihak, kelakuan yang nggak titik beratnya pada rakyat.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menyampaikan pesan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Agar tidak membawa orang toksik di kabinetnya.
Lewat juru bicara Menko Marves Jodi Mahardi melalui pesan singkat.
Ia angkat bicara maksud toksik tersebut.
Luhut hanya beri pesan kepada Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Untuk tidak bawa orang toksik ke pemerintahannya.
Agar tidak menghambat kinerja Kabinet Prabowo.
Menanggapi pernyataan Menko Marves Luhut Panjaitan,
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku
Tidak tahu siapa orang toksik yang dimaksud oleh Luhut Binsar Panjaitan.
Gibran mengaku berteman dengan siapa saja.
Termasuk dengan mereka yang berseberangan pilihan politik.
Kami siap untuk merangkul semua.
Kami siap untuk menerima masukan dari semua.
Kami siap untuk menerima evaluasi dari semua.
Jadi ya saya kira tidak masalah ya.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Menilai pesan Luhut sebagai nasihat seorang senior kepada juniornya.
Habibur Rahman mengungkap Prabowo akan memilih orang yang memiliki kesamaan.
Visi dan misi.
Bahwa agar Pak Prabowo tidak membawa sosok toksik ke dalam kabinet.
Ya, tentu ini sebuah nasihat.
Sebuah masukan dari senior ya kepada juniornya.
Ya memang Pak Luhut ya punya pengalaman 10 tahun di kabinet.
Beliau berpandangan ya menurut saya bahwa
Antara para menteri dengan presiden harus ada kesamaan visi.
Direktur Lingkar Madani Ray Rangkuti menyebut pesan Luhut kepada Prabowo
Soal tidak membawa orang toksik ke kabinetnya merupakan sebuah usulan.
Menurut Ray, Luhut tidak terlibat dalam konteks kemenangan Prabowo di Pilpres.
Bagaimana kita memandang pernyataannya Pak Luhut itu?
Nah, Pak Luhut itu adalah orang yang mengusul.
Karena beliau nggak terlibat dalam konteks pemenangannya Pak Prabowo.
Nah, usulan yang mengatakan supaya tidak membawa orang orang yang punya toksik ke dalam pemerintahan.
Nah, cuma itu kan sudah dibantah oleh Bung Habibur Rahman tadi.
Beliau mengatakan elit elit politik ini nggak ada yang punya toksit lah.
Memang tinggal ditanyakan kepada Pak Luhut.
Siapa orang yang disebut dengan toksik itu?
Jangan-jangan justru ada di partai partai pengusungnya Pak Prabowo.
Istilah toksik sendiri berasal dari bahasa asing yang artinya racun.
Kata toksik merupakan istilah yang memiliki konotasi negatif.
Seseorang dianggap toksik jika orang itu membawa pengaruh buruk atau negatif di lingkungan sosial.
Orang-orang yang toksik ini juga akan bisa mengganggu kehidupan orang lain.